Saudara, DPR dan pemerintah akan merevisi Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Revisi Undang-Undang MK disebut mengatur masa jabatan hakim konstitusi.
Dan bisa diperpanjang sesuai persetujuan lembaga pengusul para hakim.
Kita lihat bukan kali ini saja Undang-Undang MK direvisi.
Tercatat setidaknya ada 4 kali revisi Undang-Undang MK nomor 24 tahun 2003 dilakukan.
Melalui Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2009.
Perubahan kedua dilakukan lewat Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2004.
Kemudian revisi di era Presiden Joko Widodo pada 2020.
Dan revisi terakhir sedang diproses DPR.
Salah satu aturan yang sering diubah adalah mengenai masa jabatan hakim konstitusi.
Pada aturan pertama, hakim MK menjabat 5 tahun.
Perubahan kedua menjadi 10 tahun.
Dan dalam pasal revisi terbaru, hakim MK menurut rencana menjabat 10 tahun.
Namun ada evaluasi dari lembaga pengusul yang menentukan.
Apakah hakim MK bisa melanjutkan jabatannya atau tidak?
Rencana revisi Undang-Undang MK kembali akan mengutak-atik aturan soal periodisasi hakim MK.
Bagaimana pengaruhnya terhadap independensi hakim MK?
Kita akan bahas usai tayangan berikut.
Pemerintah dan DPR diam-diam menyepakati revisi Undang-Undang.
Tentang Mahkamah Konstitusi untuk dibawa ke paripurna DPR.
Namun rencana tersebut menuai polemik karena pasal-pasal yang akan direvisi.
Berpotensi mempengaruhi independensi MK.
Wakil Ketua DPR Sufmi Dasco Ahmad membantah dan menyebut
Rencana revisi telah dilakukan jauh-jauh hari dan tidak dibahas diam-diam.
Dan tidak ada terkesan diam-diam karena pada saat reses kemarin.
Kita mengadakan rapat koordinasi dengan Menko Polkam yang baru.
Untuk kemudian Menko Polkam yang baru mempelajari substansi.
Dan juga menyetujui hasil yang kita sudah ketok bersama.
Antara pemerintah dan DPR pada 29 November 2021.
Jadi sebenarnya tidak ada yang di apa ya namanya.
Sembunyi-sembunyi, tidak ada yang kemudian maksud-maksud lain.
Tapi itu memang sudah lama.
Sejumlah kalangan menilai revisi yang mengatur ulang masa jabatan.
Hakim dinilai bernuansa politis, terutama pada hakim yang punya.
Pendapat berbeda di putusan sengketa Pilpres.
Pakar Hukum Tata Negara Bivitri Susanti menilai pasal yang mengatur
Nasib hakim konstitusi saat ini sebagai upaya mengontrol.
Sebab menurut Bivitri, lembaga pengusul bisa mengevaluasi hakim.
Untuk menentukan hakim MK bisa melanjutkan jabatannya atau tidak.
Yang sejauh yang bisa kita baca.
Yang sudah beredar draftnya itu isinya memang hanya soal periodisasi.
Dan sebenarnya di situlah poin court packing ya.
Karena sebenarnya ada keinginan untuk mengontrol Mahkamah Konstitusi.
Melalui mengontrol hakim-hakimnya.
Melalui rekonfirmasi yang dilakukan oleh para pengusul itu.
Salah satu yang menjadi sorotan dalam revisi
UU MK adalah soal masa jabatan hakim MK.
Di pasal 23 huruf A mengatur tentang masa jabatan hakim konstitusi.
Maka akan dikembalikan ke lembaga pengusul.
untuk mendapat persetujuan tidak atau melanjutkan jabatannya.
Pasal 87 huruf A mengatur hakim konstitusi.
Yang telah menjabat lebih dari 5 tahun dan kurang dari 10 tahun.
Hanya dapat melanjutkan jabatannya setelah mendapat persetujuan.
MK harus bebas dari intervensi dan aturan yang berpotensi.
Mengganggu independensi hakim konstitusi.
Saudara, aturan soal masa jabatan Hakim MK akan direvisi.
Apakah revisi akan menguatkan lembaga penjaga konstitusi?
Atau justru mengganggu independensinya?
Tata Negara yang juga merupakan pengajar Sekolah Tinggi Hukum Indonesia Jentera.
Mbak Bivit, Anda di tayangan sebelumnya tadi menyebut.
Revisi Undang-Undang MK itu seperti court packing.
Ya, jadi intinya adalah pengadilan ingin di set.
Supaya selalu akan menyetujui apa saja yang dihasilkan oleh.
Kontrol terhadap kekuasaan kehakiman.
Jadi ada yang penting di sini.
Kalau kita baca literatur tentang bagaimana mengontrol kekuasaan kehakiman.
Memang pada umumnya caranya itu tiga.
Yang pertama adalah persoalan masa jabatan ini diutak atik.
Dan ini kan yang tadi sudah ditayangkan barusan itu.
Selalu perubahannya selalu soal periodisasi ini.
Tapi kan dalam konteks Mahkamah Konstitusi tidak ada.
Nah, jadi kita bisa lihat dari studi perbandingan studi-studi yang sudah ada.
Cara untuk menaklukkan kekuasaan yudikatif adalah dengan membuat
Hakim-hakim ragu-ragu untuk memutus sesuatu karena dia akan mikir.
Nanti 5 tahun lagi saya akan dipilih lagi atau tidak.
Ini yang sebenarnya tidak boleh dalam menjaga independensi kekuasaan kehakiman.
Kalau tadi kan kita juga sempat lihat ya.
Kalau revisi untuk masa jabatan hakim itu kan sebenarnya sudah beberapa kali terjadi.
Dari 5 tahun, 10 tahun, koreksi saya kalau salah ya.
Terus kemudian kembali lagi sekarang.
lima belas tahun kemudian dikembalikan lagi menjadi sepuluh tahun
Jadi pertanyaan gini, kenapa kemudian revisi kali ini dianggap sangat politis?
Jadi sebenarnya dulu itu memang sempat ada yang agak serupa.
Tapi bahasanya seperti itu, bisa dipilih kembali.
Supaya tidak ada masa di mana si hakim-hakim itu bisa dievaluasi.
Oleh lembaga lembaga yang sudah memilih mereka.
Nah, sekarang mau dikembalikan lagi dan bahkan kita juga sudah belajar.
Jadi sebenarnya kan masuknya usulan revisi Undang-Undang MK ini.
Bersamaan dengan ketika Pak Aswanto hakim.
Dulu diganti secara ilegal sebenarnya oleh DPR dengan Prof. Guntur Hamzah waktu itu.
Dan waktu itu alasan DPR adalah karena Pak Aswanto terlalu
Sering membatalkan kerja-kerja DPR.
Nah, jadi fenomena yang dalam praktik sudah terjadi.
Sekarang mau dilegalkan melalui undang-undang Mahkamah Konstitusi ini.
Jadi dari situlah yang kita bisa lihat betul apa intensi sebenarnya.
Mau membuat hakim-hakim bisa apabila mereka terlalu membangkang.
Terhadap keputusan keputusan DPR maupun eksekutif.
Maka dia bisa saja dievaluasi 5 tahun berikutnya apakah boleh lanjut atau tidak.
Jadi politisnya sebenarnya di situ.
Dan aspek kedua yang bisa kita lihat sih sebenarnya kenapa hanya tiga itu.
Satu lagi MKMK ya, Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi.
Itu juga intervensi yang cukup luar biasa karena dimasukkan juga tuh tiga lembaga.
DPR, Presiden, dan Mahkamah Agung untuk jadi lembaga yang mengawasi etik hakim-hakim.
Serupa juga sebenarnya ini adalah cara untuk mengintervensi hakim supaya mereka tidak.
Secara merdeka, secara imparsial bisa membuat putusan-putusan yang mereka yakini kebenarannya.
Seberapa besar efek revisi Undang-Undang MK ini kemudian bisa dikatakan menghilangkan otoritas para hakim MK nanti?
Sangat besar, karena mereka sudah diberikan semacam peringatan. Menurut saya.
Apa yang dilakukan terhadap Hakim Aswanto waktu itu.
Sering membatalkan undang-undang yang kami.
Dan sekarang dilegitimasi. Jadi saya
Kalau ada undang-undang yang
Ironisnya ya, tengah terjadi pada Undang-Undang MK sendiri.
Lihat misalnya dalam hal pimpinan KPK.
Oleh Mahkamah Konstitusi karena nanti.
Saya akan diperpanjang atau tidak jabatannya.
Sangat besar dan menurut saya ini adalah bagian.
Kekuasaan yang tanpa kontrol.
Kekuasaan eksekutif, legislatif, yudikatif.
Ini yang akan berbahaya bagi demokrasi kita.
Karena kita tidak mengundang perwakilan dari DPR.
Atau kita mengundang malam ini, tapi mereka.
Kebetulan beberapa yang kita kontak malam ini.
Mereka ini kemudian menyatakan.
Salah satunya saya bacakan ya, anggota Komisi 3 DPR.
Menyatakan evaluasi para hakim.
Konstitusi dibutuhkan untuk mencari hakim lain.
Jadi memang harus diperbaiki karena menurutnya.
Ada hakim MK 15 tahun itu kelamaan, jadi perlu
Yang barusan Anda katakan evaluasi ini dilakukan.
Untuk mengintervensi. Tapi kalau menurut mereka.
Yang saya bacakan tadi, evaluasi itu dibutuhkan.
Untuk menjaga hakim-hakim yang lain itu tetap berintegritas.
Tidak bisa digunakan dalam konteks.
Sebagai perbandingan saja dalam suatu.
Contoh yang ekstrim itu Amerika Serikat.
Itu hakim Supreme Court-nya itu seumur hidup.
Literally sampai mati orangnya.
Tapi itu bukan asal main-main seumur hidup atau tidak.
Mereka itu tidak boleh seperti pegawai biasa.
Yang dihitung misalnya key performance indicator.
KPI-nya apa setahun misalnya harus.
Mengeluarkan beberapa putusan, itu tidak seperti itu.
Mereka bisa harus dinilai hanya dari penalaran hukumnya.
Nah, kalau dia tidak berintegritas bagaimana?
Makanya ada yang namanya lembaga etik MKMK.
Dan dalam titik tertentu bisa juga mereka kena undang-undang Tipikor.
Dua Ketua MK Patrialis Akbar dan Akil Mochtar.
Jadi kalau soalnya integritas sebenarnya tinggal dibuatkan.
Lembaga-lembaga pengawasan yang kompeten.
Tapi evaluasi itu tidak berlaku bagi hakim.
Bisa dibaca beberapa literatur soal.
Jadi memang turunannya adalah.
Kementerian Kekuasaan Kehakiman itu turunannya adalah.
Kepastian tenure alias kepastian masa jabatan.
Sehingga mereka bisa memberikan atau membuat penalaran-penalaran hukum.
Yang lebih imparsial dan tidak melirik gitu ya.
Apakah ini akan menyenangkan penguasa atau tidak.
Itu poinnya. Jadi lembaga yudikatif itu logikanya.
Beda dengan logika kepegawaian yang membutuhkan evaluasi.
Jadi memang tidak masuk argumen seperti ini.
Nah, akan ada juga soal tudingan.
Kemudian melakukan revisi Undang-Undang MK ini secara diam-diam.
Oleh Pak Dasco dari Gerindra yang menyatakan bahwa
Katakanlah dibahas sebelumnya, bahkan sebelum pemilu.
Namun ketika eranya Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam.
Artinya sebetulnya ini menjawab tudingan bahwa
Revisi Undang-Undang MK ini selama ini dilakukan secara diam-diam.
Kalau diam-diam dalam arti sembunyi-sembunyi.
Tapi kan yang dikritik bukan soal.
Diam-diam dalam arti menyembunyikan diri.
Tapi proses ini kelihatan sekali rekayasa politiknya.
Kenapa begitu? Karena 29 November.
Itu memang waktu itu Menko Polhukamnya.
Sebagai salah satu menteri yang ditugaskan oleh presiden.
Nah, sekarang kita tahu Menko-nya sudah diganti.
Dan Pak Hadi itu tidak ada hubungannya dengan kekuasaan kehakiman dulunya.
Track recordnya memang sebagai panglima TNI begitu ya.
Dan karena itu juga barangkali sudah jadi bagian dari skenario.
Supaya dengan cepat langsung dibahas.
Dan jangan lupa tanggal 13 Mei.
Waktu mereka menyepakati itu sebenarnya belum mulai.
Apakah mereka tidak boleh melakukan rapat pada masa reses?
Tapi kan harus terbuka, masyarakat harus tahu.
Jadi dalam konteks itu bukan diam-diam.
Dalam arti mereka benar-benar melanggar semua aturan.
Tapi bagaimana seharusnya secara.
Ada yang namanya asas pembentukan peraturan perundang-undangan yang baik.
Yang salah satunya adalah semua proses ini harus terbuka ke masyarakat.
Termasuk semua fraksi yang ada di DPR.
Bahkan ada undangan yang tidak sampai ke salah satu fraksi.
Bukan orang yang bertanggung jawab untuk membahas RUU tersebut begitu ya.
Nah, jadi artinya ada persoalan-persoalan yang kelihatan sekali ini dipercepat.
Mumpung juga Menko Polhukamnya sudah ganti, yang dulu menolak begitu.
Dibuat tidak ada proses yang partisipatif secara bermakna.
Lihat saja hakim-hakim kan, mantan hakim maksud saya, sudah menyatakan penolakan.
Apakah mereka diajak berdialog ketika proses itu berlangsung?
Sama sekali tidak ternyata. Padahal itulah poin penting dari proses yang partisipatif secara bermakna.
Katakanlah gini, harapannya bagi sebagian pihak justru berharap.
Upaya dugaan politisasi pengadilan lewat revisi Undang-Undang MK ini dihentikan.
Tapi satu sisi kalau ini tetap diteruskan, bagaimana menurut Anda MK akan tetap berjalan dengan menjaga independensinya ke depan?
Ya pasti MK akan jalan terus ya, ini kan memang tidak kemudian membubarkan MK.
Jadi tentu saja harapan kita tinggal pada hakim-hakim yang ada sekarang.
Untuk tetap bisa berpegang teguh pada imparsialitas mereka.
Dan tidak terlalu memedulikan bahwa mereka akan dievaluasi pada titik tertentu.
Harapannya tinggal itu, karena dan itu sangat sulit ya, karena artinya kita tergantung pada pribadi masing-masing orang.
Apakah mereka punya intensi untuk memegang jabatan 5 tahun lagi dan seterusnya.
Jadi ya tinggal harapannya pada individu-individu hakim yang ada sekarang.
Baik, terima kasih Mbak Bivitri Susanti sudah bergabung bersama kami di Sapa Indonesia Malam.
Sebelumnya, saya kembali disclaimer bahwa sudah berupaya untuk mengundang perwakilan dari Komisi 3.
Namun beberapa pihak yang kami hubungi pada malam hari ini berhalangan untuk ikut bergabung dalam dialog ini.